Kebiasaan porsi makan setiap orang memang berbeda-beda.
Dalam sekali makan, ada yang bisa menghabiskan satu piring saja.
Tapi ada juga yang biasa makan dalam jumlah besar, baru merasa kenyang.
Sekarang coba kita tanya sejumlah warga.
Mereka termasuk tim makan banyak atau tim makan sedikit ya?
Nggak banyak sih Kak, sesuai porsi.
Kan aku kerja, jadi sesuai dengan porsi yang dipesan di ojek online gitu.
Sekarang masuk?
Sih, karena kan emang udah dua kali ya.
Enggak lah. Sepiring biasanya, nggak nambah, paling dengan buah.
Dalam sistem pencernaan kita, lambung atau ventriculus berfungsi sebagai tempat mencerna makanan.
Dan menyerap sejumlah kecil sari-sari makanan.
Lambung juga dapat mengirim sinyal ke otak untuk memberitahu apakah kita sudah merasa kenyang.
Faktanya, kapasitas lambung memang bersifat adaptif.
Kemampuan lambung setiap orang berbeda-beda dalam mencerna makanan.
Menyesuaikan dengan kebiasaan saat makan.
Jadi kemampuan makan orang tuh beda-beda.
Ada yang misalnya karena makannya terbiasa banyak, dia makannya jadinya berlebihan.
Ada yang misalnya udah mulai menjaga makannya, kemampuannya juga jadinya lebih terbatas ya.
Jadi memang beda-beda di semua orang.
Sindiawati menambahkan porsi makan perlu disesuaikan dengan kebutuhan tubuh masing-masing.
Untuk menjaga kesehatan tubuh sekaligus lambung.
Disarankan untuk makan dalam jumlah kecil namun sering.
Ini dilakukan untuk mencegah masalah pada asam lambung.
Syifa Hanifah, Galuh Prestisa, Jakarta.